Anda kembali di CNN Indonesia News Report, PT Garuda menggelar rapat umum pemegang saham luar biasa atau RUPSLB.
Dengan agenda penggantian jajaran direksi dan komisaris di Gedung Garuda Management Building Rabu siang.
Berdasarkan RUPSLB, mantan Kepala Bekraf Triawan Munaf resmi menjadi komisaris utama.
Dan kursi direktur utama diisi oleh mantan direktur PT Inti Irfan Setiaputra.
Selain Triawan Munaf, dalam RUPSLB juga merombak jajaran komisaris lain.
Di antaranya Chairul Tanjung menjadi Wakil Ketua Komisaris Utama, kemudian Komisaris Independen.
Ditempati oleh Yeni Wahid dan Elisa Lumbantoruan dan posisi komisaris dipegang oleh Peter F. Gontha.
Sementara itu, ex-komisaris independen Garuda, Dony Oskaria, ditunjuk menjadi wakil direktur utama.
Pada RUPSLB, sejumlah struktur jajaran direksi pun berubah.
Garuda membentuk direksi baru, yakni Direksi Layanan, Pengembangan Usaha, dan IT.
Dan berikut ini adalah profil Direktur Utama baru Garuda Indonesia.